Harga telur ayam melonjak tinggi, namun Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo mengklaim ketersediaan telur ayam di tingkat peternak cukup.
Harga telur ayam di sejumlah daerah masih mengalami lonjakan. Harganya bertahan di kisaran 30 hingga 32 ribu rupiah per kilogram.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo mengklaim ketersediaan telur ayam di tingkat peternak mencukupi.
Bahkan neraca dan produksi telur ayam peternak mengalami surplus.
Hal ini disampaikan oleh Menteri Pertanian saat kunjungan kerja di lokasi Nersi Kopi Kabupaten Garut, Jawa Barat pada hari Minggu. Kalau harga bukan di Kementerian Pertanian, di saya itu neraca dan produksi kan. Betul, betul. Saya kalau harganya normal-normal naiknya, apalagi itu baik untuk petani, saya lebih suka. Siap. Kalau Tetapi kan tentu janganlah harga itu membuat akhirnya masyarakat jadi susah.
Petani juga jangan dibeli terlalu murah kan, ya gitu. Tetapi jangan juga pedagang menjual terlalu mahal.
Upayanya seperti apa Pak untuk menekan itu Pak? Dari tingkat produksi peternak Pak?
Berarti memang baik-baik saja begitu Pak ya, kalau dari tingkat peternak Pak.
Dari peternakan, dari produksi tidak ada masalah.